Tujuh jam usai ditetapkan sebagai presiden dan wakil presiden terpilih,
Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka menemui Presiden Joko Widodo di Istana Negara, Jakarta Pusat pada Rabu malam, 24 April 2022.
Kompas TV bersama wartawan istana hanya bisa melihat kendaraan yang ditumpangi Prabowo Subianto memasuki halaman istana.
Melalui gerbang utama di Jalan Medan Merdeka Utara.
Koordinator Staf Khusus Presiden Ari Dwipayana mengungkap isi obrolan ketiganya yang berlangsung selama lebih dari 2 jam itu.
Presiden Joko Widodo mengucapkan selamat dan menegaskan kembali dukungan penuh pemerintahan.
Untuk memastikan proses peralihan pemerintahan pada bulan Oktober 2024 berjalan dengan baik dan lancar.
Ujar Ari Dwipayana melalui pesan tertulis.
Pesan Jokowi seakan menambah hangat bursa menteri yang akan mengisi
Kabinet Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Sebelumnya, masalah menteri jadi perbincangan hangat di antara pimpinan partai politik pendukung Prabowo Gibran.
Kepala Badan Komunikasi Strategis Partai Demokrat Herzaky Mahendra menyebut.
Agus Harimurti Yudhoyono jadi orang yang diutus partai untuk dilibatkan di kabinet Prabowo Gibran.
Menurut Herzaky, AHY dianggap sebagai kader terbaik Demokrat akan berkontribusi di kabinet mendatang.
Partai Demokrat siapa? Ya nomor satu tentu Mas AHY, ketua umum kami.
Beliau telah membuktikan kapasitas dan kapabilitasnya dalam memimpin partai ini.
Kalau bicara mengenai jabatan nanti di mana? Menteri Teknis kah? Di Menko kah?
Ya, kalau menurut kami Mas AHY ini tidak pernah pilih-pilih tugas dan tanggung jawab.
Pak Prabowo, Bapak Presiden, inginnya beliau di mana?
Ya, merasa beliau lebih pasnya, lebih optimalnya nanti dalam membantu Pak Prabowo.
Beliau akan siap untuk melaksanakan tugas dan tanggung jawabnya.
Sementara Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan.
Menyerahkan keputusan kursi menteri kabinet kepada Presiden terpilih Prabowo Subianto.
PAN menilai jabatan menteri menjadi sepenuhnya di tangan presiden.
Tapi soal kabinet itu haknya presiden terpilih.
Hak prerogatif beliau, terserah kepada beliau.
Kader-kader PAN banyak, yang hebat-hebat banyak.
Kalau masalah menteri-menteri itu hak penuh presiden terpilih.
Direktur Eksekutif Lingkar Madani Ray Rangkuti dalam program Sapa Indonesia mengatakan,
Beberapa parpol yang saat Pilpres tidak mendukung Prabowo.
Pasti akan bergabung ke pemerintahan.
Bagaimana dengan tiga partai politik yang lain ini?
Bacaan saya, dua partai politik dari tiga partai politik ini.

Pkb dibutuhkan karena butuh simbol NU.
Warga NU di kekuasaannya Pak Jokowi.
Sementara PKS dibutuhkan karena mereka dianggap mewakili kelompok Islam yang lain.
Nasdem justru nggak terlalu dibutuhkan lagi oleh Pak Prabowo.
Karena citra koalisi ini sendiri sudah nasionalis.
Kini tim Prabowo Gibran mulai merumuskan.
Yang akan masuk di pemerintahan Prabowo Gibran.